Waktu itu pada saat kunjungan di Makassar yang mulia.
Ada kunjungan siapa yang berkunjung ke Makassar?
Kunjungan kerja menteri di antaranya terkait perkebunan.
Saudara ketemu dengan anaknya Pak Menteri Pak Dindo itu di mana?
Ya, apa disampaikan ke saudara?
Terkait di perkebunan saja waktu itu.
Terkait pekerjaan di perkebunan.
Oh enggak, terkait ini apa namanya cerita-cerita perkebunan saja yang mulia.
Karena kami juga hanya mendampingi saja. Jadi.
Kemudian apakah ada permintaan sesuatu ke saudara?
Ada yang mulia waktu pada saat di perkebunan yang.
Itu diminta langsung oleh?
Ini yang mulia, beliau WA untuk menyelesaikan.
WA ke saudara untuk menyelesaikan apa?
Menyelesaikan terkait aksesoris mobil yang mulia.
Terkait aksesoris mobil yang di Jakarta atau yang di Makassar?
Cuma ada itu aja. 110 juta sudah 111.
Saudara siapkan 111 juta.
Disampaikan dulu lapor ke Sekdit yang mulia.
Baik, kemudian saudara mendapat WA dari Dindo.
Diambil dari uang mana? Dari uang itu, Pak.
Baik, setelah di sharing terkumpul, saudara sendiri yang serahkan ke?
Uang itu dari bendahara, Pak.
Bendahara di Sekretariat Jenderal Perkebunan.
Ya, siapa yang terima uang itu?
Yang terimanya Apakah Tito sendiri atau orang lain?
Yang sepengetahuan saya di Makassar.
Tapi yang jelas uang 111 juta itu sudah diterima?
Ada kwitansi tidak saudara catat?
Di bendahara yang mencatat.
Apakah catatan itu sudah diserahkan ke
Ada, Yang Mulia, bukti transfernya.
Dari saudara ya.
Aksesoris mobil kementerian, dinas, atau pribadi.
Ke sekretaris Sikdit juga, dia selesaikan aja.
Dari keluarga Pak Menteri selain Dindo.
Ada juga permintaan lain, Bang Daikindo.
Apalagi selain aksesoris mobil?
Penyelesaian kamarnya yang bersangkutan.
Jakarta, Makassar, apartemen, rumah pribadi.
Oke, alamatnya di mana?
Saya lupa itu waktu itu kuitansi saya melihat.
Yang jelas renovasi dia bilang.
Berapa waktu itu diminta saudara?
Setelah mendapat itu melalui WA atau langsung?
Disebutkan dua kuitansi 100 100 yang mulia.
Enggak, waktu itu permintaannya 200 juta.
Ya itulah. Tapi di WA itu sudah disebutkan 200 juta.
Baik, kemudian saudara lapor ke siapa lagi?
Mohon maaf yang mulia, itu karena di kantong belum ada uang.
Enggak, yang mulia, tapi saat itu enggak ada yang mau minjamkan lagi yang mulia.
Kenapa saudara ambil uang pribadi saudara untuk kepentingan orang lain?
Apakah saudara menjadi takut karena jabatan saudara akan dicopot?
Kalau saudara mau dimutasi, non job gimana coba?
Tidak nyaman lah kondisinya yang mulia kalau.
Bukan itu masalahnya, kan saudara jelas tidak ada uang.
Saudara kok mau pakai untuk melalui apa namanya uang pribadi saudara, kan tidak masuk akal, Pak.
Apakah saudara sayang dengan jabatan saudara?
Kenapa saudara tidak minta ke sekretaris Setdit?
Pada saat itu sudah menyampaikan bahwa tidak ada uang, talangi saja dulu.
Sekarang uang itu kan saudara 102 kali ya saudara.
Diterima oleh yang bersangkutan. Benar di transfer itu nomor rekeningnya tertulis atas nama Aliandri.
Kwitansi saudara sudah serahkan ke KPK?
Iya kan, itu yang saya tanya. Apakah saudara karena saudara apa ya, sukarela?
Kalau saudara tidak pikir jabatan saudara, buat apa saudara melayani kan? Siap. Ada anggaran, kalau ada anggaran oke lah, ceritanya lain.
Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran.
Streaming lainnya. Kompas TV.